Tersangka kasus suap distribusi pupuk dan kerjasama pengangkutan di bidang pelayaran menggunakan kapal milik PT Humpus Transportasi Kimia, Bowo Sidik Pangarso, kembali diperiksa tim penyidik Komisi Anti Rasuah.
Setelah diperiksa, Bowo keluar dari gedung KPK sekitar pukul 6 sore mengenakan rompi orange.
Sebelum naik mobil tahanan, anggota DPR periode 2014-2019 ini secara mengejutkan menyebut nama Nusron Wahid kepada awak media yang menghadangnya.
Bowo adalah salah satu dari tiga tersangka lain yang kini telah ditahan KPK, yaitu Asti Winasti, Marketing Manager PT Humpus Transportasi Kimia, dan Indung Andriani, pihak swasta dari PT Inersia.
Diminta oleh partai untuk menyiapkan 400 ribu ya. Nusron Wahid meminta saya untuk menyiapkan 400 ribu ya. 500 ribu untuk apa, Pak? Ya, diminta oleh Nusron.
Wahid untuk menyiapkan itu ya. Ini berarti hanya untuk
Pileg atau juga Pilpres, Pak? Ya, ya. Dua-duanya ya, Pak? Pak. Buat mana, Pak?
Seperti dilansir detik.com, setelah namanya disebut oleh tersangka kasus dugaan suap Bowo Sidik Pangarso sebagai pihak yang meminta disiapkan sejumlah dana, Nusron Wahid membantah hal tersebut.
Nusron menegaskan tidak pernah memerintahkan Bowo menyiapkan amplop 400 ribu lembar yang diduga untuk serangan Fajar di pemilu 2019.
Politisi Golkar itu juga mengaku tidak tahu.
Tahu mengenai amplop yang dituduhkan, bahkan tidak mengetahui kasus yang menyeret Bowo.